Kemarau telah memicu krisis air bersih di sejumlah wilayah di Desa Brebek, Kecamatan Jeruk Legi, Cilacap.
Polres Cilacap menggunakan kendaraan water cannon untuk menyalurkan air bersih ke warga yang mengalami krisis air bersih.
Kedatangan kendaraan water cannon milik Polres Cilacap ini sempat membuat kaget warga di Desa Brebek, Kecamatan Jeruk Legi, Cilacap, Senin siang.
Pasalnya, kendaraan taktis ini biasa digunakan untuk menghalau massa saat terjadi demonstrasi.
Namun kini justru digunakan untuk menyalurkan air bersih.
Warga pun langsung berdatangan membawa ember serta jerigen.
Hanya dalam beberapa menit saja, water cannon yang berkapasitas 30.000 liter air bersih ini habis.
Kondisi ini terjadi karena krisis air bersih yang dialami warga Desa Brebek, Cilacap sudah terjadi selama lebih dari 3 bulan.
Hampir sebagian besar air sumur warga sudah kering.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih, warga terpaksa membeli air bersih dengan harga Rp5.000 per satu galon.
Sementara itu untuk kebutuhan sehari-hari.
Mereka harus mengambil air dari sumber mata air di tengah hutan yang jaraknya mencapai 5 km.
Kekeringannya? Kekeringannya 5 bulanan. Oh, alah. Padahal selama ini gunain airnya pakai apa? Ya buat masak, buat mandi, buat nyuci, ya segala-gala Pak. Hmm. Orang anak nggak ada air lainnya. Iya. Nggak ada, nggak. Sumur pada sat, keringan. Oh, pada kering. Hmm. Oh. Kalau ke hutan tuh jauh, kadang-kadang pagi. Kalau nggak pagi, siang udah.
Sekitar 2.000-an lah, 2.000 separuh dari warga yang ada.
Itu juga untuk di beberapa titik aja, tidak semuanya.
Ada beberapa titik yang juga untuk air itu masih kecukupan dengan sumber air tanah.
Selama ini mereka apa? Penghidupan airnya dari mana?
Airnya sebenarnya ini sudah ada jalur PDAM.
Cuman dari bulan Juni, Juli, Agustus sampai November kayaknya kalau.
Nggak salah itu jaringan pusat yang ada di Kesugihan itu lagi perbaikan.
Jadi tidak lancar lah.
Ngalir itu kalau malam hari aja.
Kalau siang mati, mati total.
Bantuan air bersih kepada warga menggunakan kendaraan water cannon ini.
Diserahkan langsung oleh Kapolres Cilacap AKBP Joko Julianto.
Jadi kita khususnya Polres Cilacap bersama dengan Pemda dan unsur terkait.
Untuk siap membantu beberapa daerah.
Terutama di Kabupaten Cilacap untuk menyalurkan air bersih kepada masyarakat yang membutuhkan.
Krisis air bersih yang dialami warga di Kabupaten Cilacap saat ini semakin meluas.
Hingga kini, sudah lebih dari 12 desa di 5 kecamatan yang ada di Cilacap.
Mengalami krisis air bersih akibat kemarau panjang.
Sehingga bantuan air bersih dari pemerintah daerah maupun instansi lainnya sangat diharapkan warga.
Imam Ambarwoto, Cilacap.